Tahun di industri musik, Samsons dikenal dengan sederet lagu balad patah hati.
Masih setia dengan lirik bertema cinta, kali ini Samsons menawarkan nuansa baru dengan tempo upbeat.
Aransemen lagu I Love You ditulis sang gitaris Irfan Aulia.
Kebetulan kalau gue pribadi suka sama Taylor Swift.
Dan ternyata lagu-lagunya dia di album yang terakhir ini cukup menginspirasikan kita untuk bermusik dengan gaya yang berbeda dengan biasanya gitu.
Dan ya akhirnya lahirlah lagu ini.
Samsons mempercayakan Budapest Scoring Symphony Orchestra untuk memperkaya aransemen musiknya kali ini.
Samsons menggaet 55 pemain orkestra di Budapest yang telah dikenal menjadi langganan scoring musik untuk film-film Hollywood.
Orkestra ini tidak hanya hadir di lagu ini saja.
Tapi juga pada lagu-lagu lainnya di album terbaru mereka.
Gria Putri, Jakarta.